Indonesia sebagai negara yang memiliki hutan tropis tentu sangat kaya dengan flora dan faunanya.
Tapi juga sebagai negara kepulauan dengan garis pantai yang panjang, kita beruntung.
Karena sering dijadikan pusat migrasi bagi burung-burung yang terbang dari utara ke selatan dan juga dari selatan ke utara.
Salah satu lokasi favorit burung migrasi adalah di sini, di Pulau Serangan di Bali Selatan.
Nah, di sini sepanjang tahun puluhan ribu burung datang bermigrasi menggunakan tempat ini sebagai tempat transit.
Sebelum mereka terbang ke destinasi tujuan mereka.
Nah, jenis burung-burung apa saja yang melakukan migrasi ke Pulau Serangan ini?
Dan kira-kira apa yang membuat burung-burung ini sangat tertarik pada Pulau Serangan?
Insight kali ini melakukan penelitian dan datang langsung ke lokasinya untuk mengetahui.
Pulau Bali merupakan tempat persinggahan bagi burung migran dari berbagai negara yang tengah bermigrasi ke Indonesia maupun wilayah lainnya di dunia.
Salah satu lokasi yang menjadi favorit bagi burung migran adalah Pulau Serangan.
Letak Pulau Serangan yang berada di jalur lintasan migrasi burung membuat banyak burung migran singgah ke pulau ini.
Sebelum bermigrasi ke daerah lainnya.
Migrasi merupakan salah satu bentuk adaptasi burung terhadap kondisi alam dan lingkungan yang mempengaruhi kelangsungan hidupnya.
Antara lain karena minimnya ketersediaan pangan di tempat berbiaknya akibat perubahan iklim dan pergantian dari musim panas ke musim dingin.
Selain dari Indonesia, burung migran yang singgah di Pulau Serangan berasal dari beberapa negara di Asia.
Jumlahnya dapat mencapai ribuan ekor yang terdiri dari berbagai jenis.
Antara lain Trinil, Cerek, dan Australian Pelican.
Burung migran singgah ke Pulau Serangan, Bali dalam dua periode, yaitu Oktober hingga Desember dan Februari hingga Maret.
Singgahnya burung-burung ini dipengaruhi oleh sejumlah faktor.
Antara lain ketersediaan makanan, ekologi, dan gangguan yang dapat mengancam.
Keselamatan burung. Berlimpahnya ketersediaan pangan, ekologi yang masih terjaga, dan minimnya gangguan menyebabkan burung-burung migran betah berlama-lama singgah, bahkan menetap di Pulau Serangan.
Graviardi Kesnantyo, CNN Indonesia.
Ya, saya saat ini sedang berada di Pulau Serangan di Bali Selatan dan pulau ini ternyata menjadi pusat migrasi.
Bagi cukup banyak burung-burung pantai.
Dan di sini saya sudah ditemani oleh dua pakar burung.
Ya, peneliti burung. Ada Denny dan juga ada Unang. Unang dari BTID ya, Bali Turtle Island Development.
Dan Denny selama ini sudah banyak melakukan penelitian ya terhadap burung ini bird watcher ya.
Bird watcher, fotografer, hobi. Jadi kalau ngelihat burung langsung tahu, wah, ini apa jenisnya. Dan
Suaranya pasti sudah tahu ya.
Sementara itu Unang sendiri telah menghasilkan ini koleksinya dari burung-burung yang di Pulau Serangan ini.
Wow, luar biasa.
Tapi mungkin kita perlu sedikit tahu ya, kenapa ya pada dasarnya itu burung itu melakukan migrasi?
Pindah dari satu tempat ke tempat lain dan dari mana mana saja mereka yang khusus datang ke sini?
Jadi fenomena migrasi ini sebenarnya kan terjadi di seluruh dunia.
Di seluruh dunia.
Dan kemudian salah satu fenomena migrasi ini juga kebetulan kita di Indonesia menjadi bagian itu dan kita patut bangga terhadap itu.
Jadi kenapa Kita termasuk
kita termasuk daerah yang surga ya bagi burung burung
Surga bagi burung-burung.
Karena Indonesia juga merupakan salah satu negara yang memiliki banyak jenis yang endemik di dunia.
Jadi kenapa jadi burung ini bermigrasi?
karena memang tujuan utamanya pengembang
Tujuan utamanya adalah mempertahankan hidup, bertahan hidup.
Bertahan hidup itu berbagai macam cara yang dilakukan.
Salah satunya adalah dengan cara menghindari cuaca yang ekstrim di negara asalnya.
Kemudian juga karena apa namanya iklim yang ekstrim, ini menyebabkan di negara asalnya itu ketersediaan pakan itu tidak ada, berkurang.
Sehingga mereka mau tidak mau harus.
Sehingga mau tidak mau mereka harus pindah dari negaranya untuk tetap bertahan hidup.
Intinya sebenarnya migrasi itu adalah bertahan hidup.
Bertahan hidup dan sangat tergantung dengan cuaca.
Karena pada saat mereka migrasi itu juga sangat memerlukan cuaca yang bagus bagi mereka.
Karena istilahnya karena mereka akan menempuh perjalanan yang cukup panjang beribuan kilometer.
Dan mereka juga nantinya akan memilih tempat-tempat transit.
Jadi sebenarnya Pulau Serangan ini bukan merupakan destinasi terakhir, bukan.
Tapi Pulau Serangan ini adalah di mana tempat mereka untuk.
Istirahat atau transit.
Sebelum mereka terbang ke.
Nah, oke, contohnya misalnya kalau yang terbang ke sini dan menggunakan pulau ini sebagai pulau transit.
Dari mana dan negara tujuannya itu seperti apa?
Ini seperti ini ya, seperti para betul-betul refugees atau yang mencari suaka ya.
Ya, untuk namanya migrasi pasti akan ada keterlibatan beberapa tempat.
Terutama ini sudah bukan tempat lagi negara gitu kan.
Jadi negara ini kita bagi ke dalam bumi belahan utara dan selatan.
Bumi belahan utara, kebetulan Indonesia ini, di Indonesia terutama di Pulau Serangan, itu kita
Jadi di Indonesia itu punya 9 jalur migrasi.
Di dunia total itu ada 9 jalur migrasi.
Itu terbagi dari negara-negara tertentu dan dari benua tertentu.
Dan Indonesia masuk ke dalam zona East.
Jadi jalur Asia Timur dan Australia.
Jadi Indonesia ini khususnya Pulau Serangan ini ya mau tidak mau bagian dari wilayah timur ya.
Kita paling negara terdekat yaitu Australia.
Jadi dia mereka sebenarnya notabene berasal kebanyakan itu dari bumi belahan utara.
Karena pada bulan-bulan seperti ini, di mana kita musim kemarau, di utara sedang musim dingin.
Jadi di mana pada saat sekarang ini merupakan awal.
Awal dari apa namanya? Awal dari mereka punya apa namanya pola migrasi itu.
Jadi sekarang itu lagi awal-awal dia melakukan migrasi, di mana saat ini dari bumi belahan utara ke bumi belahan selatan.
Dia akan transit di sini, itu berasal dari beberapa negara.
Jadi kayak negara Siberia, kemudian Hong Kong juga ada.
Untuk jenis-jenis tertentu ada beberapa bulan-bulan pilihan.
Tapi secara umum sekitar antara untuk migrasi sekitar antara bulan September, Oktober, dan November.
Untuk nanti mereka arus balik itu sekitar bulan Februari, Maret, dan April.
Oke, jadi kalau bulan Juli, Agustus itu nggak terlalu banyak ya burungnya.
iya nggak terlalu banyak
Tapi masih, jadi sebenarnya para peneliti pun sebenarnya masih perlu banyak belajar tentang daerah ini.
Karena memang daerah ini itu sedikit.
Sedikit kalau kita bilang itu sedikit istimewa, unik ya.
Sedikit istimewa karena daerah ini merupakan daerah yang istilahnya nggak pernah sepi burungnya.
Iya, sekarang saja kita dengar ini banyak sekali burung yang berkicau ya.
Tapi kan tidak semua burung yang melakukan migrasi ya.
Burung burung jenis apa saja yang biasanya pola hidupnya itu melakukan migrasi?
Burung-burung seperti apa yang misalnya nggak ke mana-mana gitu, selalu tetap pada rumahnya itu sendiri.
Iya. Jadi kalau untuk pemantauan burung migrasi sendiri kita di Indonesia itu ada beberapa jenis burung.
Saya bagi mungkin ada yang burung hutan, kemudian ada yang burung pantai atau burung air.
Kemudian ada raptor jenis burung pemangsa.
Pada saat-saat musim migrasi ini kita karena jarak dan waktu juga.
Kita akan mencari posisi yang paling tepat, paling dekat.
Kemudian paling strategis untuk kita melakukan pengamatan kebetulan di sini.
Nah, di sini itu apa namanya jenis-jenis tertentu karena kita habitat untuk hutan agak sedikit ya.
Jadi akan lebih banyak jenis burung pantai di sini atau jenis burung air.
Kalau untuk jenis kita selama ini untuk jenis yang migrasi itu mungkin sekitar puluhan lah.
Tidak sampai sekitar 50 jenis.
Ya, 50 jenis ke bawah.
yang melakukan migrasi
Sepanjang tahun itu hanya 50 jenis.
Ya, kurang lebih sebenarnya kurang lebih 20 sampai 30 jenis.
Tapi kalau dari jumlah ribuan dong.
Kalau jumlah ribuan, kalau jenis puluhan.
Jenis puluhan kalau.
Ya, wow, luar biasa ya mereka di sini.
Tapi kalau yang endemik yang lahir menetas di sini, hidup sini dan juga mati di pulau ini.
Berapa jenis ya yang dimiliki?
Jadi kalau misalkan untuk di pulau ini terutama apa namanya, kita patut bangga juga bahwasannya negara ini punya.
Punya endemisitas tinggi, jadi tingkat endemiknya tinggi.
Dan untuk jenis burung pantai yang endemik itu cuma satu, namanya cerek Jawa.
Dia orang Jawa nih. Rada medok dikit kalau dia bersuara. Iya.
Jadi burung ini yang diyakini dengan peneliti bahwasanya burung ini dia menetap di Indonesia.
Berbiak di Indonesia, kemudian mati juga di Indonesia.
Paspornya Indonesia ya, nggak ke mana-mana ini.
Nah, Unang, Anda sendiri setahun terakhir ini telah melakukan pengamatan dan melakukan pemotretan ya.
Terhadap jenis jenis burung yang bermigrasi ke sini.
Anda sebut ada 86.
Coba mungkin bisa ceritakan sedikit.
Mungkin 86 itu jenisnya. Jenisnya.
Tapi kalau yang bermigrasi sekitar 30, 36 lah. 36.
Jenis burungnya 86, bermigrasi 30.
Jadi yang 50-an itu dari mana mereka?
Dia ada di sekitar sini.
Ada sekitar ya.
Jadi kadang mereka datangnya dari daerah benua sana, dari Nusa Dua, dari macam-macam.
Jadi dari burung-burung tetangga ya yang mampir ya ke sini.
Bisa ceritakan sedikit mungkin dari segi jenis burung yang bermigrasi yang 36 burung itu.
Dari mana mana saja mereka dan ada ciri ciri khas tertentu yang mereka miliki?
Mungkin yang menarik, yang unik ya?
Kalau dari mananya saja sebenarnya saya tidak sampai mendalam ke sana.
Cuman dari yang saya sempat baca itu lebih banyak kita dari Australia.
Nanti biar si Denny bisa memperjelas mungkin.
Nah, sebenarnya memang yang menarik dibilang unik di Serangan itu agak unik.
Jadi kalau migrasi itu biasa di tempat lain musiman.
Di sini tidak kenal musim.
Ya, terus menerus ya.
Jadi kalau airport ini kayak terminal ini ya, pusat gitu.
Datang dari selatan, barat, timur, utara ya untuk transit di sini.
Nah, kasus burung yang bermigrasi di sini ada berapa jenis yang sempat saya lihat ya.
Jadi mereka itu kadang bentuk tubuhnya bisa lebih besar dua kali dari badan aslinya.
Jadi ternyata memang mereka di sini juga mencari makan untuk.
Bekalnya mereka untuk menuju negara tujuannya mereka.
Apa apa saja mereka yang dimakan di sini?
Ini ada hutan bakaunya kan di sini dan juga perairannya kan cukup banyak.
Ada yang sebenarnya ada beberapa jenis burung air yang kesukaannya beda.
Ada yang suka di terumbu karang yang ada berkarang, itu lebih banyak jenisnya.
Lebih banyak jenisnya itu jenis ada namanya trinil pembalik batu.
Itu dia tidak akan pernah kita temukan di lumpur.
Dia adanya dia karang-karang yang saya biasa temukan di sebelah sana dan sebelah sini.
Dia sedang membalik batu mencari kayak udang, kepiting, jenis-jenis.
Di balik batu.
Ya, kira kira gitu lah. Ada udang di balik batu dia cari.
Nah, terus yang jenis-jenis yang lain kayak
Jadi mereka makan.
Udang gitu, makan apa lagi mereka biasanya?
Udang, ada kepiting, kadang.
Ikan mereka makan.
Ikan kadang makan tapi tidak sering.
Lebih banyaknya kalau saya amatin mereka lebih banyak makan udang atau kepiting yang ada di sini.
Nah, untuk yang jenis yang suka berlumpur, itu biasanya dia makan jenis-jenis kayak cacing.
Kalau di daerah biasanya di sebelah seberang sana dia lebih banyak makannya cacing karena daerahnya lebih berlumpur. Kalau
Pasir dan karang. Jadi bedanya.
Sama di sini agak langka yang sebenarnya saya temukan yang dan jarang, kedidi besar.
Itu statusnya sekarang kalau tidak salah itu terancam mungkin.
Tapi ini semua rata-rata jenis burung pantai ya yang bermigrasi ke sini.
Ada yang tidak sebenarnya. Ada jenis kayak kedasi Australia.
Ada cakakak Australia juga ada.
Jadi rata-rata banyak yang dari Australia.
Iya, tapi memang masih didominasi sama burung-burung pantai. Gitu.
Nah, bahkan kalau saya menduga ada mungkin teman-teman yang sudah biasa pengamatan burung sini kayak Denny dan teman-teman.
Jadi kayak kirik-kirik laut ini sepertinya sekarang sudah jadi penetap.
Karena dia tidak ke mana-mana.
Wisata ya mungkin.
Bisa jadi karena.
Kalau saya lebih lihat karena memang didukung dengan habitatnya yang benar-benar ya mendukung mereka untuk hidup dan bertahan di sini.
Jadi intinya sebenarnya kawasan Serangan ini habitatnya masih sangat baik.
Sehingga kenapa mereka sangat sering mau ke sini.
Nah, ini mereka sudah melakukannya cukup lama atau dari dulu.
Dan mungkin bisa cerita sedikit mengenai pengembangan Pulau Serangan ini.
Kan kalau kita lihat kan sekarang ini indah sekali ya, sangat hijau dengan hutan bakaunya juga itu rindang.
Dari dulu memang seperti ini dengan jumlah burung yang bermigrasi seperti sebanyak itu juga setahu Anda.
Nah, kalau setahu saya, kalau yang saya tahu ya.
Saya tahunya setelah pasca reklamasi sebenarnya.
Setelah itu sebelumnya kita tidak pernah tahu sebenarnya kondisinya kayak apa.
Cuman kalau misalnya dari cerita-cerita kayak itu masih kembali ke burung.
Ada dengan habis reklamasi ini justru beberapa burung yang dulu masyarakat tidak pernah melihat itu justru ada.
Kayak misalnya yang di belakang sana ada pecuk padi belang, pecuk padi hitam, itu dulu tidak ada.
Sekarang mereka ada di sini.
Gimana begitu, Denny, pengamatan Anda? Justru karena adanya mungkin lebih banyak ya lahannya di sini.
Dan lebih banyak tumbuh tumbuhan dan hutannya, justru lebih banyak ya burungnya.
Kebetulan teman-teman kita kan kebetulan dari komunitas Satwa Alam Bali.
Jadi Satwa Alam Bali itu kebetulan kita juga baru berdiri Satwa Alam Bali.
Cuman orang-orangnya sebenarnya orang-orang lama gitu.
Orang-orang lama yang istilahnya sudah lama pernah main ke sini.
Melakukan pengamatan burung, kemudian fotografi, dan lain sebagainya.
Nah, ya, jadi pengamatan itu sebenarnya sudah dilakukan sejak tahun 2006. Hasil dari pengamatan itu
Jadi 10 tahun lah ya. Ya, sekitar 10 tahun yang lalu sudah mulai dilakukan apa namanya dilakukan pengamatan di sini.
Dan kita tidak tahu persis apa yang terjadi sebelum tempat ini ada gitu.
Jadi kita tahu hanya tahu tempat ini itu dari tahun 2006, ceritanya tahun 2006 hingga sekarang.
Jadi memang ada beberapa jenis-jenis burung yang entah dulu karena masih minim informasi dan lain sebagainya mungkin tidak terrecord.
Tapi setelah kita mendapatkan informasi lebih lanjut, ternyata ada jenis-jenis baru yang ternyata ada di sini.
Salah satunya kemarin itu jenisnya buff breasted sandpiper.
Jenis burung pantai, jadi jenis sandpiper.
Ini cuma satu datangnya.
Kalau yang lain, jadi kalau misalkan kita lihat bunga,
Bunga di kebun, ribuan bunga, itu terlihat biasa.
Tapi kalau kita lihat satu bunga yang berbeda di ribuan bunga itu, ini yang jadi luar biasa.
Seperti Rafflesia arnoldii, ada bunga bangkai.
Jadi burung ini cuma satu dan belum pernah terikot di Asia.
Kemudian ternyata ada di pulau ini.
Di pulau ini dan nama Indonesianya saja belum ada.
Ini mungkin nanti tugas teman-teman peneliti untuk.
Masih ada di sini atau lagi bermigrasi ke tempat lain burungnya?
Burungnya ini kebetulan datangnya udah tahun lalu.
tahun lalu dua ribu lima belas
Di pulau ini.
Tahun ini kita harapkan semoga datangnya lebih banyak.
Dia kasih tahu teman-temannya untuk, oh ternyata ada pulau indah di Bali.
Tapi burung-burung yang datang Pulau Serangan ini yang bermigrasi.
Tadi apalagi ada sekitar puluhan jenis itu sudah pernah atau sering juga bermigrasi ke Bali.
Di pantai-pantai lainnya?
Anda sendiri lihat atau hanya?
Khusus mereka bermigrasinya dan transitnya di Pulau Serangan.
Karena kan Bali kan pulau dan memiliki banyak pantai dan pulau-pulau lainnya.
Jadi Pulau Serangan ini merupakan salah satu pulau yang cukup unik.
Cukup unik dalam arti kata dari segi habitat.
Kemudian ekosistem yang ada, dataran, ada air, ada dataran, kemudian ada air, ada pantai.
Gitu. Ada tanah berlumpur juga.
Jadi apa namanya, di Bali sendiri itu sebenarnya ada beberapa lokasi.
Yang pernah kita temukan.
Kemarin terakhir kita beberapa menemukan jenis-jenis yang mungkin jarang kita record.
Kita record dalam arti kata terdokumentasi dengan foto.
Meskipun dulu sempat pernah ada di sini.
Cuman kan istilahnya makin ke sini dunia penelitian juga butuh untuk dokumentasi burung.
Jadi istilahnya bukan hanya untuk peneliti apa namanya pengamat. Gitu.
Karena jika hanya mengamati saja itu juga mungkin perlu adanya dibantu dengan fotografi ini.
Jadi kemarin kita juga sempat ketemu.
Salah satu burung juga namanya gajahan kecil.
Ini burungnya ini ekstra berisik ya.
Ini burungnya kebetulan karena saking besarnya ya.
Tapi ini terus terang dengan adanya ini kan jalur burung besi ini juga.
Ini mengganggu atau tidak ya terhadap teman-teman burung yang ada di sini?
Jadi sebenarnya karena apa namanya ya sama kayak manusia lah ya.
Jadi istilahnya apa namanya?
Kita bisa karena terbiasa kan gitu.
Jadi pelan-pelan mereka datang, mungkin awal cukup kaget.
Anda melihat demikian karena ini kan selama satu tahun mengamati itu sama sekali tidak terlalu terganggu atau.
Memang tidak terganggu karena sudah terbiasa itu tadi.
Kayak misalnya burung yang sekitar kita ini, tadi kita datang kan mereka terbang menjauh.
Sekarang udah mendekat-mendekat semua ini. Makin.
Nah, itu kayak satu kayak gitu.
Jadi mereka merasa sangat at home ya di sini.
Nah, Unang sendiri waktu mendokumentasikan motret itu seberapa sulit itu, dan ini menggunakan apa kamera seperti apa dan jaraknya itu seberapa jauh?
Kesulitan sebenarnya motret di terutama burung air dan termasuk keterbatasan kamera.
Kebetulan saya tidak pakai DSLR dengan lensa yang cukup panjang.
Saya pakainya Pro Summer yang kalau teman-teman sebutnya berapa kali ngeliat katanya kamera sapu jagat.
Jadi saya pakai kamera digital.
Cuman sebenarnya apa pun kameranya, kalau tahu cara mendekati burungnya, kapan saat dia akan datang, itu sebenarnya agak-agak mudah.
Yang penting tidak ketika ada burung, jangan membuat mereka kaget, itu saja sebenarnya.
Makanya saya kalau beberapa teman lihat, ini fotomu kok dekat-dekat sih.
Iya. Ini telenya lensa.
Sebenarnya bukan karena itu.
Cara mendekatinya saja sebenarnya.
Karena kamera saya juga terbatas, kalau misalnya saya sudah zoom ya sampai 400 ke atas, itu pasti gambarnya hancur.
Jadi saya mainnya ke 400, 400 ke bawah.
Jadi saya tetap harus mendekat sedekat-dekatnya.
saya kira itu
Nah, kan tadi disebutkan ada sekitar 30-an ya yang bermigrasi.
Tapi dari 30-an jenis itu.
Yang paling banyak jumlahnya.
Itu burung yang mana?
Yang jenis itu ada yang jenis.
Ada mungkin di.
Saya tidak terlalu hafal.
Di sini ada yang paling banyak itu.
Yang jumlahnya mungkin ribuan ya.
Ini kan tadi dikatakan setiap bermigrasi mereka kira puluh ribuan kan?
Kalau yang populasinya banyak biasanya kalau pas musim migrasi benar-benar jenisnya yang jenis gajahan.
Buat saya itu banyak dominan.
Jadi kalau biasanya ini musimnya pas surut semua, ini coklat semua ini.
Di sana juga posisinya kayak gitu.
Jadi kadang burung-burung yang darah laut jambul biasa juga banyak, itu kalah jauh lebih banyak.
Kalau ekosistem ya, ini kan.
Sudah direklamasi dan kira kira apakah ada perubahan atau bisa diceritakan lebih lanjut mengenai keunikan daerah pulau ini sendiri?
Mungkin Denny ya, tadi kan disebut ini ada perairan, mungkin ada karang, ada pasir dan lain sebagainya.
Apa yang membuat daerah ini sebenarnya beda ya dari daerah Bali yang lain?
Jadi menarik lagi tempat ini adalah di mana ini tempat-tempat apa namanya istilahnya yang.
Belum pernah ada, kemudian dia ada, dan ternyata ada fenomena migrasi burung.
Nah, di sini ini akan menarik perhatian burung bahwasanya mereka punya tempat.
Memang tempat-tempat yang mereka senangi.
Jadi ada jenis-jenis kayak cerek, gajahan, itu butuh tempat yang dia di sana bisa mencari makan.
Kayak gajahan itu punya paruh yang besar.
Jadi dia mencari makan di lumpur-lumpur, biasanya lubang-lubang kepiting untuk mengambil kepiting.
Untuk mengambil kepiting. Nah.
Itu dia perlu tempat yang sedikit lumpur dan kita punya tempat sedikit lumpur di sini istilahnya.
Apa namanya, nah ada beberapa juga jenis burung yang dia tidak terlalu suka lumpur.
Ada yang suka sedikit kayak di belakang kita ini ada sedikit tanah tapi rumputnya pendek.
Ada yang suka di rumput pendek, ada juga dia yang sukanya di atas.
Di atas malah dia di kering gitu.
Jadi ada beberapa juga jenis burung pantai yang suka di tempat yang agak kering meskipun dia cari makannya di.
Di tempat yang lahan sedikit basah, dan uniknya di sini adalah ketika kita bilang burung banyak.
Kadang orang suka bilang, suka berkata istilahnya pada saat ke sini kok burungnya nggak ada.
Katanya banyak katanya.
Sekarang kok saya ke sini nggak ada.
Nah itu kenapa? Karena memang di daerah sini kan, terutama Benoa ini kan pasang surut ya.
Jadi istilahnya pasang surut.
Di sini kebetulan daerahnya ada datarannya terus.
Ada datarannya terus panjang tahun.
Jadi istilahnya kalau misalkan.
Air laut pasang, dia akan memilih tempat istirahat di sini.
Istirahat, menghabiskan waktu sedikit makan, akan istirahat, tidur dan sebagainya.
Tapi pada saat kondisi turut, dia akan nggak ada di sini.
Mungkin ada tapi sedikit.
Berapa lama paling lama mereka melakukan transit?
Kalau untuk lama transit, kita pernah ketemu dua ekor burung.
Dua ekor burung namanya.
Telinga jenis apa namanya jenis.
Jenis kaki rumbai kecil.
Jadi kaki rumbai kecil ini cuma 2 ekor.
Datang ke sini cuma dua ekor, hanya dua ekor.
Kebetulan dia stay di sebelah sana, di belakang kita.
Itu cuma satu hari.
Ada yang satu hari, ada yang 2 hari.
Kebetulan kemarin yang kaki rumba ini 2 hari.
Saya pikir mereka transit berbulan-bulan di sini menikmati, mencari makan, dan kemudian baru terbang. Ternyata.
Jadi ada beberapa jenis tertentu yang hitungan hari.
Satu hari, 2 hari, 3 hari, 1 minggu, 1 bulan, ada yang bahkan sampai 6 bulan.
Jadi jenis kemarin tuh ada kita amati, teman-teman amati di sini ternyata ada burung pelikan.
Pelikan yang dari Australia.
Jadi satu hari di sini.
Itu 6 bulan di sini.
Pelikan justru 6 bulan.
Udah bikin KTP Bali sementara ya.
Tapi tadi yang satu hari apa namanya?
Karena ada pesawat lewat.
Satu hari tadi tuh ini apa namanya, jenis kaki rumbai itu.
Kaki Rumbai itu.
1-2 hari dia di sini.
Kenapa kira-kiranya sebentar ya mereka?
Karena mungkin mereka punya energi yang masih cukup dengan istirahat beberapa waktu di sini, kemudian dia bisa melanjutkan migrasi mereka.
Karena umumnya burung jenis ini suka di atas air.
Jadi kayak bebek tek tek tek tek tek tek tek ya.
Jadi istilahnya mereka mungkin tidak memerlukan cukup banyak darat untuk mereka hinggap.
Kaki Rumba ini nanti terbang ke mana?
Pernah berjumpa dengan burung ini. Di sini ketemu dua ekor.
Setelah saya melihat ratusan ekor.
Ternyata dulu kan saya sempat ikut teman-teman peneliti tentang paus.
Jadi kita ke perairan Bali bagian selatan.
Jadi tepat tebing Uluwatu.
Jadi kalau kita wisata ke Pura Uluwatu itu selatan Pulau Uluwatu.
Pulau Uluwatu, daratan Uluwatu.
Di sana itu banyak sekali jenis burung ini.
Karena burung ini memang suka di atas air.
Dan mereka menyebar di laut itu, di laut, di samudera itu.
Pernah tercatat juga kemarin Selat Lombok.
Pernah ketemu di Selat Sumbawa.
Pas kita perjalanan dari Lombok ke Sumbawa naik feri itu juga sempat ketemu.
Tapi destinasi akhir mereka setahu Anda di mana?
Jadi tadi sebenarnya terlewat bahwasannya mereka bermigrasi dari belahan utara ke selatan.
Jadi ke selatan dia memilih tempat Australia, kemudian Selandia Baru.
Dan beberapa juga ada yang ke Papua Nugini. Iya.
Tapi ada burung yang bermigrasinya dari selatan ke utara ya.
Jadi pada saat dia bermigrasi dia dari utara ke selatan.
Arus balik dia akan terbang dari selatan ke utara.
Tapi itu jadi sebenarnya mereka burungnya jenisnya itu-itu saja yang melakukan migrasi itu.
Tapi istilahnya makin ke depan kita akan punya banyak tantangan istilahnya.
Mungkin saja ada jenis-jenis yang terbaru, bukan terbaru mungkin.
Mungkin kita nggak pernah melihat, tapi tiba-tiba ada di sini dan kita mengamati yang itu.
Jadi bagaimana misalnya mereka itu ya melakukanlah migrasinya itu sendiri.
Karena tiap tahun itu kan ada bulan. bulan-bulan tertentu
Untuk bulan-bulan tertentu.
Apakah lebih banyak bulan Januari dibanding dengan misalnya bulan Agustus?
Jadi untuk apa namanya, untuk bulan tertentu tadi ya, maaf saya ini. Jadi peak seasonnya lah istilahnya.
Jadi untuk bulan itu biasanya Februari Maret.
Februari Maret itu arus balik dia mampir ke sini.
Pada saat migrasi itu sekitar bulan-bulan ini.
Bulan-bulan Agustus, September, November, September, Oktober, November.
Di bulan Oktober biasanya.
Tapi itu sangat bergantung dengan kondisi cuaca kita juga di sini.
Seperti pada tahun ini kita mengalami fenomena yang agak berbeda.
Nah, ini Lebih kering ya tahun ini ya.
Keringnya telat ya.
Keringnya sedikit terlambat.
Ini kemungkinan juga akan menyebabkan mereka juga.
Dia mereka terbang, mereka pengen singgah loh kok gini gitu.
Perubahan ini dari holiday plan.
Jadi itu yang kadang suka mempengaruhi pola migrasi mereka.
Nah, sekarang sudah mulai terkenal ya Pulau Serangan ini dengan jumlah burungnya.
Ini ada perubahan perilaku juga dari.
Dari para.
Manusia yang datang ke sini lebih banyak yang tertarik untuk melakukan bird watching atau penelitian Anda lihat, Unang?
Kalau yang bird watching sih kebetulan komunitasnya teman-teman ini sangat sangat banyak.
Antusias ya Pak?
Jadi sebenarnya kita tidak cuma dari komunitas yang hanya punya hobi tertentu.
Tapi juga kita melibatkan kenalan, teman.
misalnya kita suka berbicara
Eee.
Kita suka foto, kita suka upload foto, kemudian mereka tanya, ini di mana? Bagus sekali.
Ini ada di Pulau Serangan. Mereka datang, mereka, oh iya bagus sekali, ternyata seperti ini, seperti ini, seperti ini, seperti ini.
Sedikit banyak akan mempengaruhi mereka juga.
Jadi itu yang saya ingin tanyakan, ini pengaruh ya. Kita sudah lihat pengaruh lalu lintas pesawat udara ternyata tidak terlalu.
Karena mereka juga cepat terbiasa.
Jadi beberapa ya Mas Unang silakan.
Kalau bicara soal pengaruh, saya dari mewakili perusahaan sebenarnya mau bilang terima kasih sama teman-teman komunitas Satwa Alam Bali ini.
Jadi sebenarnya di sini ada gangguan keberadaan burung di sini.
Jadi kemudian kalau Mbak Desi tadi Apa saja gangguan contoh? Kalau Mbak Desi tadi lihat pas masuk ke sini itu ada pelang banyak larangan.
Itu salah satunya dilarang.
Menangkap burung sebenarnya. Karena di sini memang ada, kan kita terutama hari Minggu itu pengunjung sampai seribuan lebih.
Itu kadang orang main ke sini nyari telur, ada yang nangkapin burung pakai jaring, pakai apa namanya? Pakai getah, macam-macam.
Sementara dengan orang sebanyak itu, security kita juga kan tidak mungkin bisa mengontrol semua.
Nah, teman-teman ini kadang ketika menemukan misalnya jaring dimusnahkan.
Di tempat ada yang nemu telur, mereka panggil, kemudian disuruh taruh lagi.
Kemudian teman-teman ini mencarikan tempat di tempat yang tersembunyi disebar.
Pengembangan atau Anda kan dari Bali Turtle ya.
Jadi pengembangannya termasuk daerah ini?
Kira-kira ke depannya itu seperti apa? Ini kan merupakan daerah terproteksi, konservasi atau bagaimana persisnya? Dan
Karena kan tidak boleh dong nanti orang sembarangan lah merusak atau mengambil, mencuri telur burung dan menangkap burung.
Saat ini karena masih secara perizinan yang banyak itu kita belum dapat semua.
Kita belum bisa kemudian membuat aturan yang apa namanya?
Yang bahwa yang boleh masuk hanya orang-orang tertentu misalnya.
Kita belum bisa itu.
Jadi ini terbuka.
Terbuka, jadi untuk wisata umum.
Makanya sampai ribuan itu.
Kadang seperti juga ya karena terbatas itu ya kelelahan juga untuk mengawasi.
Jadi makanya penting sebenarnya, saya justru melihat burung-burung ini akan jauh lebih aman ketika BTID benar-benar sudah bisa membangun.
Karena akan terkelola dengan baik.
Misalnya gini, kenapa saya buat buku ini?
Sebenarnya karena kan ada rencana dari BTD sendiri untuk entah itu namanya apakah taman burung, apakah bird sanctuary atau taman safari.
Kita belum tahu seperti apa.
Cuman intinya bagaimana melindungi burung yang sudah ada di sini. Karena
Karena buat perusahaan sendiri, ini sebenarnya anugerah.
Kita tidak perlu beli burung.
burung sudah datang
Artinya kita tinggal kelola, kemudian lahannya kita tata sedemikian rupa.
Sehingga burung yang tetap ada itu menjadi daya tarik wisatawan juga.
Sebenarnya ini kan anugerah buat semua kan.
Cuman bagaimana kita memproteksi dan juga tidak merusak ya lingkungan.
Menurut Anda idealnya itu seperti apa?
Karena ya ini kekayaan lah buat Indonesia yang akhirnya menjadi tempat transit bagi begitu banyak burung.
Dan tentu saja ini merupakan bahwa.
Indonesia itu sangat fertile ya, atau sangat subur dan bisa menjadi rumah bagi burung-burung ini.
Jadi kembali ke tujuan kami lagi.
Mengapa kami mengamati, kami foto, kemudian kami menangkap untuk melakukan penelitian dan sebagainya.
Istilahnya bird banding.
Jadi tujuan kami hanya simpel sebenarnya.
Hanya untuk menginformasikan bahwasanya di sini ada fenomena yang tidak seluruh dunia dapatkan, tapi kita dapatkan di sini.
Ini sebenarnya merupakan himbauan juga bagi masyarakat yang istilahnya untuk datang berwisata, tidak membuang sampah dengan apa istilahnya sembarangan. Kalau bisa kita biasa pengamatan sampah bawa pulang.
Nggak ada yang akan kita simpan di sini gitu.
Jadi kesadaran masyarakat itu penting.
Jadi bagaimana pada saat bulan-bulan tertentu ada beberapa jenis burung yang melakukan perkembangbiakan, dia bertelur, kemudian ini.
Kadang masyarakat masih suka mengambil telurnya.
Dan lain sebagainya untuk kebutuhan konsumsi atau seperti apa.
Nah, ini yang mungkin cukup dimohonkan untuk kesadarannya untuk menghindari yang seperti ini, karena kita juga istilahnya ya terbatas, kita tidak banyak seperti mereka yang datang.
Tapi kita berusaha supaya power kita lebih ini untuk memprotek mereka dengan cara menularkan kebaikan-kebaikan untuk mereka seperti itu. Kayak fotografi, bird watching dan lain sebagainya.
Karena bird watching ini merupakan
Wisata ekowisata sangat diminati oleh masyarakat di luar negeri.
Nah, bagaimana caranya supaya di Indonesia juga mendapatkan yang seperti itu.
Tentunya dengan bantuan dari pihak.
Kalau menurut Anda perlu ada dijadikan misalnya suaka yang memang yang resmi bahwa ini merupakan daerah yang terproteksi, tidak boleh melakukan kegiatan sembarangan yang merusak alam.
Kalau dari ada perencanaan yang seperti itu, saya malah sangat setuju.
Jadi istilahnya karena tempat itu kadang kita butuhkan. Pada saat kita pengamatan, kita kadang menemukan luka-luka pada burung, kadang dia ada yang lumpuh, kemudian ada yang apa, kita perlu perawatan, kita tidak punya tempat.
Kebetulan saya juga dokter hewan, jadi istilahnya ketika ada kasus, saya coba lakukan pemeriksaan fisik istilahnya dengan apa yang ada saya bawa gitu. Jadi kita perlu semacam suaka marga satwa atau dan lain sebagainya untuk tempat ini.
Sehingga juga itu bisa.
Kita kontrol yang ada yang sakit. Kemarin terakhir Mas Unang malah fotonya salah satu burungnya ada kakinya yang putus. Kan kasihan.
Iya, kasihan, kasihan dalam arti kata kita tidak bisa mengelola mereka di rumah karena mereka punya kebiasaan atau fisiologis tubuh yang beda, karena mereka perlu tempat yang lembab.
Kalau di rumah kita kering nanti bisa lumpuh.
Dan perlu ahlinya yang menangani. Ini dalam pengembangan pulau ini ke depan memang ada setahu Anda rencana misalnya nanti ada pusat penelitian.
Kemudian juga ada pakarnya yang untuk bisa memahami bagaimana kita merawat misalnya kalau ada yang sakit dan lain sebagainya itu.
Sebenarnya penelitian ini berangkat dari ada rencana ke depan sebenarnya. Jadi saya tidak hanya penelitian burung, ada mangrove juga sebenarnya.
Nah, itu mangrove itu kan pasti punya dampak yang tertentu ya terhadap kehadiran.
Sebenarnya intinya bahwa BTID itu pengennya bagaimana tempat ini tempat selain.
Menjadi tempat wisata, juga ada edukasinya juga.
Ide besarnya seperti itu. Jadi.
Kenapa kemudian saya penelitian mangrove, termasuk flora fauna yang di dalamnya, termasuk ikan, ada kepiting segala macam.
Saya coba identifikasi karena itu akan jadi informasi penting suatu saat nanti.
Ketika kita mengelola mangrove seperti apa, misalnya mau jadi taman mangrove.
Oke, di mana jalur treknya yang tepat biar tidak mengganggu habitat satwanya.
Kemudian kayak misalnya di sini kita sudah ketemu nih di mana tempatnya.
Jadi perusahaan juga tahu di mana arsiteknya misalnya mau menentukan saya harus bangun itu di mana.
Jadi tidak salah tempat.
Nah, ini kan daerah mangrove ya, hutan bakau.
Ini juga menentukan jenis burung yang datang ke sini, bermigrasi ke sini, Anda lihat?
Ada beberapa juga yang istilahnya memilih mangrove.
Mangrove sebagai kebanyakan juga di mangrove itu mereka menunggu pasang surut, ketika dia surut.
Dia akan banyak.
Juga mencari makan di mangrove.
Karena mangrove ada salah satu ekosistem juga tempat yang mereka idolakan untuk mencari makanan.
Karena memang tanahnya yang itu tadi saya jelaskan bahwasannya banyak lubang-lubang kepiting dan lain sebagainya untuk mereka mencari makan itu.
ketika mencari makanan di mangrove
Kita kan tidak jauh.

jadi kita bisa mencari makanan di mangrove
Pusat kontroversi karena ada rencana untuk mereklamasi dan lain. Coba.
Mungkin Denny, pandangan Anda apakah kira-kira akan berdampak bila terjadi reklamasi, pembuatan pulau-pulau itu terhadap Pulau Serangan ini?
Jadi saya berbicara berdasarkan apa yang kami alami, apa yang kami lakukan, dan apa yang kami pernah mulai gitu.
Jadi karena kami memulai ini tidak dari awal.
Istilahnya belum ada tanah dan lahan seluas ini.
Kemudian tempat ini ada.
Kami juga sebenarnya spesifik tidak tahu sejak apa namanya.
Meskipun tahu tahun-tahun tertentu mereka apa namanya saat tempat ini dibuat.
Dan istilahnya kami hanya bisa menyatakan bahwasannya di tahun 10 tahun yang lalu.
Tahun yang lalu, sekitar tahun 2006, teman-teman mulai beraktivitas di sini dan ada fenomena seperti ini.
Dan ketika adanya wacana seperti itu.
Mungkin kita juga kurang tahu apa yang akan terjadi seperti itu.
Masih banyak yang perlu kita pelajari dari apa yang ada di sini, kemudian apa yang akan nanti akan dibangun di sana misalnya.
Jadi secara spesifik kita masih belum kita bisa pastikan apa yang mungkin akan terjadi.
Tapi kalau dibanding dengan 10 tahun yang lalu dan sekarang sudah ada daratan ini dan jumlah burungnya lebih banyak.
Mungkin secara objektif ada positifnya ya bagi kedatangan burung burung bermigrasi ini.
Selalu pasti kita melihat.
selalu pasti kita memikirkan
selalu pasti kita memikirkan
Namanya selalu ada positif dan negatif.
Bagaimana cara kita mengimbangi yang negatif ini agar selalu positif kan seperti itu.
Jadi istilahnya ya apa pun yang terjadi pasti ada hal yang positif.
Positif di dalamnya tergantung kita menyikapinya.
Tergantung kita menyikapinya dan tergantung bagaimana kita mengelolanya dengan baik.
Kan seperti itu ya. Kuncinya pengelolaan Pengelolaan itu sendiri. Ya.
Kalau misalnya nanti ke depan supaya.
Dikembangkan kan pasti ada untuk tujuan komersilnya juga kan ya, Unang.
Nah, bagaimana idealnya supaya ya kegiatan apalagi yang bersifat komersil itu tidak merusak gitu.
Kira kira kegiatan kegiatan untuk para wisatawan yang datang ke sini perlunya juga dibatasi ya.
Apa saja yang mereka bisa lakukan kan?
Saya pikir dengan konsep ekowisata itu sudah cukup memfasilitasi.
Jadi tidak hanya menikmati.
Eh,
Yang disebut mereka wisata, tapi ada edukasi ya. Maka.
Buku ini, buku-buku tentang flora fauna yang ada di dalam kawasan ini jadi penting.
Buat informasi bagi siapa pun yang datang ke sini.
Hingga jadi mereka ketika datang.
Oh, itu misalnya kayak ini burung apa.
Mereka bisa melihat, membuka dengan mudah.
Oh, itu udara laut kecil misal.
Sehingga itu bisa jadi pengetahuan mereka.
Kemudian kayak mangrove.
Ada berapa jenis mangrove?
Kalau di sini yang di sini ada 17 jenis.
Jadi ketika ada buku itu mereka sangat mudah.
Oh ya, jadi ya benar-benar jadi tempat pendidikan.
Idealnya tempat pendidikan ya.
Masalahnya kalau nanti banyak turis itu pasti ada sampah lah mereka biasanya yang tinggalkan.
Nah, ini dipikirkan nggak ke depan bagaimana daerah ini nanti harus meresap sebegitu banyak manusia.
Dengan kegiatannya, buang sampah dan lain sebagainya.
Dan juga mungkin memberi makan burung-burung itu kan. Itu.
Itu bisa merusak ini mereka kan.
Pasti akan merusak perilaku mereka. Ya.
Kalau jadi saya di sini sebenarnya saya cerita agak ke belakang.
Saya termasuk orang yang beruntung di sini sebenarnya.
Kerja di perusahaan.
Saya lama di dunia LSM sebenarnya.
Nah, ketika bicara di dunia LSM.
Bicara selalu dengan ideologi yang berbeda dengan perusahaan.
Sangat kritis biasanya kalau LSM.
Apalagi masalah lingkungan hidup ya.
Kebetulan saya dulu aktif untuk kegiatan investigasi illegal logging.
Jadi kenapa saya bilang saya beruntung di sini?
Jadi justru ketika saya di sini saya terfasilitasi benar.
Bagaimana saya melakukan penelitian, penelitian mangrove, penelitian flora fauna yang ada di sini.
Jadi kalau kemudian apakah
Biasanya kan kemudian.
Ketika kita masuk sebuah perusahaan kemudian itu akan bertentangan.
Tapi saya di sini merasa tidak.
Saya terlalu nyaman di sini mungkin.
Sesuai dengan jiwanya.
Ya, kalau begitu harus betul-betul dikawal, dijaga.
Supaya apa pun pengembangan yang dilakukan sini.
Justru akan memperbaiki ya ini.
Akan mengundang lebih banyak lagi burung-burung yang.
Ketika perusahaan meminta saya untuk melakukan penelitian dari awal.
Untuk penelitian flora fauna mangrove.
Dan sekarang yang sudah jadi itu burung.
Saya pikir ada memang niatannya untuk.
Ini pengelolaannya lebih baik.
Jadi perusahaan tentunya hitungannya selalu untung.
Tapi untung tidak harus mengorbankan lingkungan.
Kira-kira gitu.
Saya pikir dengan adanya penelitian ini niatnya sudah ke sana.
Ke depan akan melanjutkan penelitian berikutnya gimana, Unang?
Saya sekarang masih menyusun dan motret juga.
Motret tanaman yang ada di sini.
Saya kalau mangrove sudah 17 itu saya sudah foto semua.
Kemudian tanaman lain ada sekitar 64 saya sudah berhasil dokumentasikan.
Karena saya kan harus melengkapi informasi ya, mulai dari pohon utuh.
Akar, batang, daun, bunga, sampai buahnya.
Sehingga itu bisa benar-benar jadi informasi yang lengkap.
Jadi kamu tertarik dulunya nggak terlalu tertarik gitu pada.
Saya kalau khusus burung sebenarnya tidak.
Sebenarnya dulu waktu kembali waktu saya kuliah di kehutanan.
Saya ilmunya kan jadi semua nanggung kalau saya dulu di tempat kuliah saya.
Jadi saya pernah mau skripsi yang namanya.
Karena saya hobi panjat tebing dulu ya.
Di tempat saya manjat tebing di Jogja itu namanya daerah Parangdo kalau tidak salah.
Itu ada burung alap-alap sabi.
Saya waktu itu mau skripsi tentang itu perilaku bersarang burung alap-alap sabi. Tapi
Saya tidak kemudian spesifik saya suka burung.
Karena saya suka panjat saja.
Saya tertarik dengan burung di situ.
Sebenarnya perilaku cara ngasih makannya gimana.
Kemudian dia merawat anaknya seperti apa, jam berapa.
Cuman akhirnya memang tidak jadi.
Karena ada perbedaan pendapat antara saya dengan pembimbing saya.
Oh, ini udah curhat nih sekarang. Curcol.
Tapi sekarang tertarik kan pada burung atau?
Artinya sebenarnya kalau saya jadi tertarik karena memang saya mampu.
Saya bisa, jadi kemudian saya mau melakukan.
Kalau saya tidak mampu, tidak mungkin saya melakukan.
Inilah ada ketertarikan.
Kalau Denny sendiri sudah berapa lama ini jadi pengamat burung, pencinta?
Kalau saya kurang lebih baru 3 tahun.
3 tahun ini dulu saya kenal-kenal teman, teman.
Kemudian ternyata sedikit menarik perhatian.
Oh, ternyata kita bisa melihat hewan.
Jadi kalau saya melihat burung itu saya penasaran.
Ketika melihat segerombolan burung bentuknya kecil.
Burung apa yang ada di situ?
Kenapa dia ke sini, kenapa dia ini, kenapa dia harus melakukan ini.
Kita lakukan dengan apa namanya?
Istilahnya mencoba menjadi pengamat.
Meskipun pengamat, setengah pengamat, setengah setengah setengah lah.
Kemudian ada beberapa teman kemudian membawa alat dokumentasi.
Oh, kemudian saya juga tertarik untuk mendokumentasikannya.
Karena bagi saya melihat saja tidak cukup.
Memang dasarnya peneliti soalnya.
Ya, daripada saya mengambil kemudian saya masukin dalam sangkar.
Lebih baik saya foto, saya jadikan frame, saya taruh di rumah, di kamar.
Saya bisa nikmati dia setiap saat gitu.
Jadi hanya itu sebenarnya yang menjadi dasar saya mengapa jadi tergelut di dunia.
Ya, ikut ya sedikit mendokumentasikan.
Selain juga untuk kepentingan-kepentingan riset di Indonesia.
Kebetulan juga kan kita.
Tahun depan di Bali kita ada ini.
Jadi tuan rumah.
Tuan rumah untuk pelaksanaan konferensi.
Dibilang Konferensi Nasional Peneliti dan Pemerhati Burung di Indonesia.
Jadi KPPBI 3.
Jadi KPPBI 3 ini kita lakukan bulan depan 2000.
Berapa itu jumlahnya nanti ini?
Semakin banyak ya, Pak?
Semakin tahun semakin banyak.
Terakhir kemarin dilakukan di Jogja.
Itu ada.
Maksudnya masih anak-anak.
Dia sudah menciptakan satu buku.
Satu buku yang dia amati sendiri.
Kemudian dia tulis sendiri dengan bantuan mungkin orang tuanya juga istilahnya.
Jadi di sini peran orang tua juga sangat sangat sangat sangat berperan terhadap.
Kita juga istilahnya ada motivasi tersendiri ketika Mas Unang buat.
Jadi istilahnya ini PR untuk bagaimana supaya kita yang punya, bukan orang luar yang membuat.
Kita selalu akan.
Biasanya lebih banyak orang asing mereka datang dan begitu serius.
Sementara di kitanya mungkin karena sudah terlalu terbiasa take it for.
Jadi semakin tahun kita semakin belajar kekurangan kita di mana.
Kemudian kekurangan-kekurangan itu diharapkan pada KPPBI 3 itu semua dituangkan.
Ide-ide penelitian terbaru untuk perbaikan ekosistem, lingkungan, burung, dan lain sebagainya.
Medis dan lain sebagainya terhadap satwa liar.
Itu sangat kita butuhkan di tahun-tahun mendatang.
Jadi itu yang nanti kegiatan terdekat yang akan kita lakukan.
Semoga pesertanya makin banyak.
Riset-riset penelitian itu akan lebih menarik untuk kita bahas.
Dan itu pasti akan apa istilahnya menciptakan sesuatu untuk Indonesia.
Karena mimpi besar kita adalah nanti akan membuat atlas burung Indonesia.
Atlas Burung Indonesia itu adalah bagaimana kita memetakan burung-burung yang semua ada di Indonesia.
Karena sebelumnya ada peneliti dari luar.
Kemudian kenapa saya harus keluar?

Apakah kita akan bergantung terus seperti itu?
Tidak, kita akan bikin itu.
Yang penting minatnya juga tumbuh dan semakin banyak orang yang tertarik.
Ini mimpi yang luar biasa.
Pengamat-pengamat burung sekarang udah tersebar dari Sumatera sampai Papua.
Maluku dan lain sebagainya, kita sudah punya banyak teman untuk istilahnya melakukan pengamatan.
Diharapkan ini nanti akan menularkan kebaikan.

Sangat menyenangkan bagi orang-orang yang memang tertarik dalam sebuah tantangan.
Apalagi Karena ada tantangan alam. Ya.
Jadi istilahnya tidak hanya mencintai alam kemudian merusak alam.
Tapi mencintai alam juga menjaga alam.
Edukasi diri dan memahami ya apa kekayaan yang sebenarnya kita miliki.
Terima kasih banyak Denny dan Unang.
Dan tempat ini memang mereka sangat indah ya.
Dan cantik, dan mungkin bagi Anda yang ingin datang ke sini juga.
Di sini tempatnya adalah pusat ya.
Transit bagi burung-burung bermigrasi dari utara ke selatan.
Dari selatan ke utara.
Puluhan ribu menggunakan pulau ini sebagai tempat transit.
Ada lebih dari 30-an jenis burung yang bermigrasi ke sini.
Jadi tempat ini memang harus akhirnya kita proteksi.
Kita pastikan bahwa ya tidak dirusak.
Karena ini merupakan kekayaan yang kita miliki.
Dan juga semakin banyak di antara kita yang paham mengenai misalnya jenis burung yang ada di pulau ini.
Dan juga di seluruh Indonesia tentu kita akan merasa makin mencintai negeri kita ini sendiri.
Dan akan lebih berkomitmen ya untuk menjaga kelestariannya ke depan.
Ya, demikian insight kali ini.
Saya Desi Anwar, terima kasih.